Ya, politikus senior PDI Perjuangan yang menjabat sebagai Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi,
Cahyokumolo telah tutup usia dalam perjalanan karirnya.
Cahyokumolo banyak berkontribusi terhadap negara lewat partai politik maupun jabatan pemerintahan.
Seperti apa sosok Cahyo Kumolo?
Kita akan kenang bersama pada malam hari ini bersama dengan sahabat, rekan satu partai.
Ada Mas Nusyirwan Sujono, Ketua DPP PD Perjuangan.
Lewat sambungan telepon. Mas Susirwan, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Baik, Mas Nusirwan, sekali lagi kami ikut berbela sungkawa atas kepergian dari Pak Cahyokumolo.
Yang tentu ini kehilangan besar terutama bagi keluarga besar PD Perjuangan.
Bagi Anda secara pribadi, Mas Nusirwan, Anda mengenang atau mengenal sosok Pak Cahyo ini seperti apa?
Ya, Pak Cahyo, saya merasakan terlalu cepat beliau meninggalkan kita.
Dan perjalanan selama ini sangat banyak catatan yang cukup memberikan kenangan.
Khususnya pada saat beliau menjadi sekretaris.
Jenderal partai. Jadi pada saat itu periode 2010 sampai 2000.
Dan beliau menjadi sekjen.
Dan terakhir kegiatan beliau menjadi sekjen adalah pada saat menjadi ketua tim kampanye nasional.
Pemenangan Pak Jokowi.
Nah, ini beliau disiplin di dalam bekerja.
Kemudian juga tentu di sisi sisi pekerjaan tentu juga ada kenangan kenangan bergembira ria.
Tapi itu juga memberikan kesan kesan khusus bagi kita.
Saya cukup dekat menyertai beliau.
Memang unik dan mengesankan.
Karena tidak juga terlalu keras, tapi juga cukup rinci di dalam bekerja.
Beliau lama menekuni kegiatan di organisasi.
Sudah cukup berpengalaman memegang, memimpin.
Setiap yang tingkatan.
Dan ini tentu kita merasa sangat kehilangan dengan kepergian beliau ini.
Baik, Mas Nusirwan, mengutip pernyataannya Mbak Puan tadi ketika datang ke rumah duka.
Ini Mbak Puan juga secara pribadi memanggil Pak Cahyo katanya sebagai om gitu ya.
Karena sudah seperti keluarga, dipanggil seperti paman.
Nah, mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami ya, Mas Nusyirwan.
Bagaimana kedekatan Pak Cahyo dengan keluarga besar PD Perjuangan, dengan rekan-rekan, dengan para kader, dengan Bu Mega sendiri, seperti apa?
Tentu kalau namanya saja pada waktu itu Sekretaris Jenderal.
Itu orang kedua di dalam partai kami.
Setelah Ibu Ketua Umum.
Jadi dari sisi kedekatan tentu tidak usah diragukan lagi.
Dan demikian pula di dalam menangani setiap kegiatan, tentu Sekretaris Jenderal demikian berperan.
Maka semua jajaran tentu sangat mengenal beliau, sangat dekat.

Proses itu.
Tidak hanya dalam waktu pendek, tapi berlangsung cukup lama.
Minimal selama menjabat sekretaris jenderal 5 tahun.
Dan itu sebelumnya juga sudah berkiprah bersama-sama di Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Kita bisa bayangkan kenangan itu tentu akan ada selalu di setiap.
Kami-kami yang baik di pusat maupun di daerah.

kami kami yang baik di pusat maupun di daerah
Baik, Mas Nusirwan, lebih jauh.
Anda katakan tadi Pak Cahyo ini kan menjabat sebagai sekjennya PD Perjuangan mendampingi Ibu Mega di tahun 2010 sampai dengan 2015.
Artinya ini mayoritas ada di waktu ketika PD Perjuangan berada di luar pemerintahan ya, Mas Susirwan.
Bagaimana sosok Pak Cahyo ini menjaga PDI Perjuangan ketika PDIP menjadi partai yang

Malah justru karena kita berada di oposisi, itu adalah kesempatan kita.

Alhamdulillah pada saat itu dengan semangat yang dipimpin oleh Ibu Megawati, pada saat itu kita mampu memenangkan pemilu 2004.
Setelah melalui konsolidasi yang cukup rumit, cukup berat, karena kita tidak berada di pemerintahan, kita berada di oposisi, tapi kita bisa memenangkan pemilu pada saat itu.
Oke, artinya kontribusi itu memang sangat besar sebagai sekjen ya, saat menjabat sebagai sekjen di masa-masa PDI Perjuangan berada di luar pemerintahan itu adalah konsolidasi yang cukup intens ya.
Karena pada saat 2014 itu juga awal dari berangkatnya Pak Jokowi dari Wali Kota Solo menuju ke Gubernur DKI.
Pada saat itu. Saat itu adalah sekretaris jenderalnya adalah Pak Cahyo Kumolo.
Jadi beliaulah yang pada saat itu atas keputusan Ibu Megawati ikut memproses Pak Jokowi menjadi Gubernur DKI.
Yang selanjutnya berlanjut di pemilihan presiden.
Presiden. Dan itu merupakan proses yang tidak sederhana, baik di internal maupun di eksternal.
Oke, dan ketika PD Perjuangan menjadi partai pemenang sampai dengan hari ini, Pak Cahyo bahkan tercatat pernah menjabat sebagai dua posisi di dua menteri ya.
Menteri Mendagri dan juga Menpan RB. Artinya banyak kepercayaan yang diberikan oleh Pak Jokowi dan juga Bu Mega terhadap Pak Cahyo ini.
Artinya ada kepercayaan yang cukup besar yang diberikan oleh baik Ibu Mega atau oleh Presiden Jokowi terhadap almarhum Pak Cahyo.
Ya, pada saat itu 2014 Pak Cahyo menjadi ketua tim pemenangan presiden, ketua tim nasional pemenangan Pak Jokowi dengan Pak JK pada waktu itu.
Jadi itu adalah periode yang setelah Pak SBY menjadi presiden pemilu pada saat itu ya, 2014 sampai sekarang.
Jadi cukup memberikan banyak kenangan, banyak catatan di dalam melakukan.
Proses pada saat itu.
Mas Nusirwan sebagai orang yang dekat dengan Pak Cahyokumolo, satu perjuangan, satu partai juga, sahabat, kerabat dekat, nilai-nilai politik apa yang kemudian Anda paling ingat dari Pak Cahyo?
Karena Pak Cahyo ini kan politikus yang punya rekam jejak yang panjang ya, Mas Nusirwan.
Jadi teman itu baik ya temannya yang sama-sama di dalam satu rumah besar maupun yang di luar itu temannya banyak.
Jadi saya melihatnya beliau cukup komunikatif, cukup humble lah ya. Bisa.
Bisa dengan siapa saja gitu.
Ini tidak ada sekat, tidak ada membeda-bedakan begitu.
Semuanya dianggap teman temannya sama.
Maka kita bisa lihat siang tadi pada waktu disampaikan, diumumkan beliau tidak ada, begitu banyak rekan-rekannya dari berbagai
PDI Perjuangan maupun yang berada di luar banyak yang kita lihat hadir.
Dan itu tentu mereka semua mempunyai catatan sendiri terhadap kenangan sendiri terhadap Pak Cahyo.
Mas Nusyirwan, Anda terakhir sempat berkomunikasi kapan?
Anda berkomunikasi terakhir dengan Pak Cahyokumolo sebelum dirawatkah atau ketika dalam masa perawatan itu?
Ya, sebelumnya tentu sering.
Masih belum sakit, belum dirawat.
Beliau sering ngajak makan kesukaannya rata-rata ya paling tidak seminggu sekali gitu.
Tapi kemarin telah dirawat.
Saya sempat dua kali berkunjung ke rumah sakit.
Tapi tadi pagi saya sebenarnya ingin menjenguk.
Tapi malah yang terjadi adalah putrinya memberi kabar duka kepada saya.
Sehingga itu sangat mengejutkan.
Saya masih berharap beliau dapat pulih kembali begitu.
Tapi Tuhan tentu sudah punya rencana sendiri.
Dan tadi juga Anda terlihat hadir juga di rumah duka ya, Mas Nusirwan.
Bagaimana Anda merasakan suasana duka dari tamu-tamu yang hadir, juga dari keluarga?
Ya, mereka dengan niat sendiri terpanggil karena begitu cepat berita ini tersiar.
Dan karena tidak.
Tidak akan menunda dalam pemakaman.
Jadi hari ini tadi langsung dimakamkan.
Banyak juga yang merencanakan tadi sudah akan berangkat dari daerah untuk ke Jakarta.
Tapi karena mungkin tidak terkejar waktu begitu ya.
Dan kita lihat semua.
Saya tadi sempat menjumpai teman-teman dari berbagai unsur, berbagai pihak, berbagai
Rekan rekan kita dari berbagai jenis profesi banyak yang berkunjung.
Ya itu tadi karena Pak Cahyo temannya banyak.
Ya sangat baik orangnya.
Sosok yang lembut, bersahabat, itulah yang kemudian banyak dikenang oleh orang-orang yang pernah berkomunikasi dengan Pak Cahyokumolo.
Terima kasih banyak Mas Susirwan Sujono untuk waktu Anda.

Menyampaikan berbela sungkawa dan tentu kami berdoa agar Pak Cahyo diberikan tempat terbaik di sisi Yang Maha Kuasa.
Terima kasih banyak.
Sama dan mudah-mudahan juga kita saling mendoakan untuk beliau diterima di sisinya Yang Maha Kuasa.
Dan kemudian juga diampuni segala dosa-dosanya.
Amalannya diterima. Yang.
Amin. Terima kasih. Baik.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak Mas Nusirwan, selamat malam.